Kamu ngapain ngecek ngecek handphone aku?
Elsa, aku nggak suka handphone aku kalau dicek-cek tanpa seizin aku.
Kalau kamu mau tahu, kamu tinggal bilang.
Kamu kenapa nggak ngomong kalau kamu teleponan sama Mbak Andin semalam?
Ternyata aku telepon Mas Nino.
Bukan Mas Al.
Apa jangan-jangan Mas Al marah sama aku?
Karena dia pikir aku masih berhubungan sama Mas Nino.
Aku gak mau pernikahan aku ini gagal.
Aku harus bisa mempertahankan pernikahan aku ini.
Thank you.
diam di potongnya
Kalau Andin sudah jadi istri Aldebaran, kenapa malah dia telepon aku saat dia ada masalah?
Ngelamun, ini lagi baca.
Kamu mending mandi deh.
Kan kita mau jalan-jalan hari ini.
Aku siap-siap ya.
Aku pasti gak ngerti ada apa dengan pernikahan ini.
Mas Al yang sebelumnya nikahin aku begitu hangat.
Sekarang saat aku udah jadi istrinya.
Dia malah menghindar dari aku.
Bahkan seperti gak suka sama aku.
Tapi semalam itu.
Dia kembali seperti Mas Al yang aku kenal.
Tapi gak pernah angkat.
Kita udah dijemput, Mbak.
Mbak Andin pasti sedih ya.
Sama perlakuannya Mas Al tadi.
Mas Al itu emang dari dulu jutek-jutek kayak gitu.
Mas Al lagi stres karena ada masalah di kerjaannya.
Mudah-mudahan pas nanti kita udah di rumah.
Mas Al udah baik lagi sama Mbak Andin.
Udah gak stres lagi.
Yang saya perintahkan ke kamu udah siap?
Beres itu mah.
Bukannya saya mau tahu.
Kalau boleh tahu.
Itu sebetulnya kamar buat siapa sih, Bos?
Soalnya kurang bagus.
Jadinya nggak cocok.
Pantas kok buat dia.
Nggak jadi saya supirin, Pak.
Nggak jadi, kamu di sini aja.
Jaga rumah ya.
Masuk dulu, Nek.
Ini sebetulnya gue dikasih kerjaan apaan sih?
Kan gua keamanan.
Waduh, kerjaan si Kiki kasih ke gua.
Untung si bos yang nyuruh.
Kalau kagak, gua udah kawinin tuh si Kiki.
Jadi semalam Nino teleponan sama Mbak Andin.
Andin.
Kamu ngapain ngecek ngecek handphone aku?
Aku nggak suka handphone aku kalau dicek-cek tanpa seizin aku.
Semalam.
Kamu nyembunyiin apa dari aku?
Aku sama Andin tidak ada apa-apa.
Tapi jelas-jelas kamu itu teleponan sama Mbak Andin.
Sayang, dengerin aku.
Kamu padahal udah janji sama aku kalau di pernikahan ini gak akan ada kebohongan lagi.
Ada rahasia apa?
Oke, aku cerita.
Waktu aku pergi beli obat ke apotek.
Dia minta tolong sama aku karena dia lagi ngalamin kecelakaan.
Dia itu hampir jatuh ke dalam jurang.
Mbak Andin keterlaluan.
Dia kan udah nikah, udah punya suami.
Kenapa dalam keadaan darurat masih aja nyari Nino?
aku bukan nyari nino
Aku cuma takut aja kalau kamu nanti berpikir yang macam-macam atau kamu marah.
Gue gak boleh marah-marah di depan Nino.
Aku gak mungkin marah sama kamu.
Kalau kamu udah ngomong jujur.
Aku pasti percaya.
Lagi pula aku juga senang kamu ngebantu Mbak Andin.
Terus gimana kondisi dia sekarang?
Dia nggak apa-apa kan?
Ya gak apa-apa.
Karena tadi malam juga ada suaminya datang nolongin.
Baguslah kalau kayak gitu.
Siap-siap yuk, kita jalan.
Yaudah, aku ambil sepatu.
Gue gak akan biarin Mbak Andin terus-terusan cari perhatian sama Nino.
Mas Al di mana ya?
Pak Al sudah di Jakarta, Bu.
Berarti dari semalam Mas Al udah pulang ke Jakarta.
Kenapa dia nggak ajak aku sekalian?
Kenapa dia malah kirim asistennya buat jemput aku pulang?
Kiki ku nggak nyangka loh kalau ternyata yang jemput Kiki sama Mbak Andin itu Mas Randy.
Kalau tahu Mas Randy yang jemput kan.
Tadi seenggaknya Kiki pakai bedak dulu.
Terus pakai gincu yang merah.
Terus pakai wangi-wangian.
Biar sedep gitu kalau dipandang Mas.
Kiki punya tebak-tebakan.
Mie apa yang paling pahit di dunia?
Saya nggak tahu ya.
Masa gitu aja Mas Randy gak tahu sih.
Mie apa yang paling baik di dunia itu jawabannya.
Sebelum ke rumah Mas Al bisa mampir ke suatu tempat dulu nggak?